Masa anak kecil itu bisa

Semua gudang tapi nggak ada, Pak.
Dan di CCTV itu.
Nonrena tertangkap kamera berjalan keluar pagar sendirian.
Kok keluar pagar sendiri? Bener, Pak. Jadi nggak maksudnya. Bos. Pak Bos.
Kamu lihat, Din.
Masih banyak karangan bunga baru yang datang.
Banyak yang sedih.
Banyak yang kehilangan.
Thank you.
masukau keluar di gilbert
Apa-apaan kok. Rena kenapa ada di sini sih?
Kok nggak di dalam aja?
Tolong bawa ke dalam ya.
Rena sama Miss Kiki ke dalam dulu ya.
Tolong dibawa ke dalam ya. Iya.
Siapa yang kirim?
Kenapa bisa nggak ada yang tahu?
Maaf, Pak Bos.
Kami benar-benar nggak tahu.
Biasanya saya selalu ngecek.
Setiap karangan bunga yang datang.
Tapi untung yang satu ini, Pak Bos.
Kami benar-benar nggak tahu, Pak Bos.
Kenapa bisa nggak tahu?
Tugas kami berjaga, Pak Bos.
Tadi kan kamu bilang semuanya dicek.
Yang ini kenapa bisa ada di sini?
Soalnya tadi karena rombongannya banyak, Pak, yang datang, Pak.
Ya, karangan bunga banyak yang datang.
Yang naruh di sini siapa?
Depan depan sini siapa yang naruh?
Yang kirim siapa?
Nggak tahu juga.
Saya nggak tahu, Pak.
Kenapa bisa nggak tahu?
Ngapain aja dari tadi?
Gantian nggak berjaganya?
Ya.
Gerbang juga selalu terkunci, Pak.
Ya, saya tahu ini selalu dikunci.
Cuman harusnya kalian tahu siapa yang ngirim itu.
Itu ancaman bagi saya.
Harusnya bisa diperiksa kan?
Dari tadi berdua berdiri di sini baru baca.
Mau tahu siapa aja yang berkeliaran.
Mereka tahu seluk beluk daerah sini, Pak.
Ya udah semuanya pulang ya.
Perketat penjagaan, jangan sampai kecolongan lagi.
Orang tadi pasti ada kaitannya dengan karangan bunga ini.
Dia juga terlibat dalam teror yang selama ini menimpa saya.
Jaga yang benar.
Istri saya baru meninggal.
Jangan sampai ada berita duka lagi.
Kak Reina nunggunya di sini dulu aja ya.
Teddy itu apa sih?
Kok Papa marah?
ada apa sih kiki
Kiki nggak mungkin cerita di depan Raina.
Kalau yang masalah kakak Rena tanyain ke Miss Kiki itu.
kita berdua berdua berdua
Aja yang jelasin ke kakak Rena ya.
Miss Kiki tinggal sebentar aja boleh?
Ke depan kamar doang kok.
Karena Miss Kiki mau ngomong sama Oma sebentar ya.
Kakak Rena jangan ke mana-mana dulu ya.
Sebentar ya Rena ya.
Oma bicara dulu sama Miss Kiki.
Belum bisa bayar utang.
Dirimu belum bisa membayar utang kesalahanmu.
Aku nggak ngerti.
Terus kenapa papa dapat kiriman bunga jahat?
Apa pengirimnya orang jahat?
Wah, berarti ada orang jahat yang membenci papa.
Apa orang jahat itu benci mama?
Benci Ade Askara juga nggak?
Apa Ade Askara diambil sama orang jahat?
Aku gak mau ada Askara diambil sama orang jahat.
Kasihan Dede Askara, kasihan Mama.
Sekarang ceritakan ke saya.
Ada apa sebenarnya?
Jadi begini, Bu, tadi itu ada yang ngirimin bunga di depan.
Karangan bunganya tuh besar banget, Bu.
Terus habis itu ada tulisannya itu.
Tadi Kiki lihat itu ada tulisannya gini, Bu.
Kematian istrimu belum bisa membayar utang kesalahanmu.
Oh my God, yang bener kamu, Ki.
Kayak gitu terusan ya.
Nah, tadi itu Reina sempet ngeliat.
Jadi itu kenapa.
Kira-kira Uya Boim tahu nggak siapa yang naruh bunga itu?
Siapa yang kirim?
Ada yang tahu mungkin nggak?
Nah itu Kiki belum sempat nanya ke mereka.
Atau ke Mas Al, Bu.
Tadi pas di depan Kiki langsung disuruh bawa.
Rena cepet-cepet masuk ke dalam sama Mas Al.
Jahat sekali sih kirim kayak begitu.
Maksudnya kita sedang berduka.
Ada orang yang tega seperti itu ya.
Mau ancam dan teror apa lagi keluarga kita?
Aduh, gini deh, saya mau bicara dulu sama Al.
Kebetulan ada.
Kiki baru aja cerita soal karangan bunga.
Itu gimana ceritanya?
Tahu siapa yang ngirim.
Pokoknya tiba-tiba karangan bunga itu udah ada di depan.
Nggak tahu juga siapa yang bawa ke sana.
Tapi tadi Riza sempat mengejar orang yang mencurigakan.
Pikirin. Ya gimana?
Mama gak mikirin.
Kita masih keadaan berduka seperti ini.
Terus ada aja orang kirim-kirim seperti ini.
Kenapa teror ini nggak pernah berhenti?
Terus CCTV sudah dicek?
Memang pagi tadi banyak sekali kiriman bunga yang datang ke Pondok Pelita.
Sehingga membuat saya dan Uya sibuk menerima dan mengaturnya.
Dan pada saat kami sibuk itulah ternyata ada dua orang.
yang meletakkan karangan bunga itu di
Itu di depan gerbang Pondok Pelita.
Tapi kami nggak melihatnya, Bu.
Tadi yang dikejar juga orangnya pakai masker.
Jadi nggak tahu.
Aku udah sempet tegur.
Riza sama anak buahnya juga.
Tapi mau gimana juga.
Semuanya mungkin kecapean karena.
Ngurusin pemakamannya Andin kan.
Ya, dan banyaknya karangan bunga.
Maksudnya juga ini.
Mereka sudah merencanakan ini dan sudah tersusun dengan rapi.
Mereka tahu keadaan rumah kita.
mau cepat telepon rendy dulu sebentar ya
Ada apa, Pak?
Barusan di rumah ada sedikit insiden.
Insiden apa, Pak?
Ada yang ngirim karangan bunga.
Cuman nggak tahu siapa.
Belum cukup untuk membayar hutang masa lalu.
Apa pengirimnya sudah diketahui, Pak?
Sama sekali nggak tahu, Ren.
Tadi sempat ada orang yang mencurigakan.
Sempat dikejar sama Riza dan anak buahnya, tapi sempat lolos.
Kalau situasinya seperti ini gue bacanya.
Sepertinya kecelakaan yang lo alamin itu ada hubungannya sama orang yang teror lo selama ini.
Ya bisa jadi, Bi.
Gue juga dari awal mikirnya gitu.
Selidiki masalah ini dulu lah.
Masalah pencarian Askara di sana gimana?
Kita semalam dapat laporan kalau ada anak kecil yang hampir ketabrak dan.
Ciri ciri anak kecil itu mirip dengan Askara, Pak.
Terus kondisi anaknya sekarang?
Katanya selamat, Pak.
Dan ditolong oleh ibu-ibu.
Dan katanya ibu-ibu itu adalah ibunya.
Tapi untuk spesifik ciri ciri tentang ibunya itu kurang jelas, Pak.
Karena saksi mata melihat dan menjelaskan cuma perempuan yang rambutnya terkuncir dan memakai daster, Pak.
Itu aja, Pak.
Jangan-jangan memang perempuan yang diceritakan Randy itu sama dengan orang yang membawa pergi Askara pas saya kecelakaan.
Kalau dua orang yang berbeda kan harusnya dibawa Askara ke polisi.
Kecuali dari awal dia sengaja berniat menyembunyikan Askara.
Dan ciri-cirinya juga.
yang penting udah megang salah satu jenis informasi itu ya pak

Jadi semuanya jangan bergerak ke mana-mana sebelum saya sampai.
Baik, Pak, kita tunggu, Pak.
Dan saya juga sudah meminta bantuan, tambahan bantuan untuk mencari Askara, Pak.
Atau memang ini adalah skenario besar ya?
Memang disembunyikan oleh orang yang selama ini meneror keluarga.

Sepertinya tadi malam mungkin Askara memang mau kabur.
Dan mungkin itu juga yang membuat dia nyaris ketabrak.
Tapi sekali lagi.
Gak ada laporan polisi tentang penemuan Askara.
Jadi mungkin aja perempuan itu bagian dari komplotan peneror.
Dan dia yang bertugas jagain Askara di tempat tawanan.
Lo pokoknya tenang aja, lo jangan terlalu stres.
Gue juga udah minta anak buah gue untuk datang ke sini secepatnya.
Ya, makasih Bi ya.
Thank you udah bantu.
Udah sewajarnya gue bantu lo, Al.
Gue tutup dulu ya.
Randy sama Abimana?
Iya, terus gimana Askara mencari?
Ada update.
Tadi bilang katanya ada update.
Semalam itu ada anak kecil.
Katanya mirip sama Askara.
Gak jauh dari tempat aku kecelakaan.
Katanya sih kondisi anaknya selamat.
Cuman ini lagi dicoba cari tahu lebih dalam lagi.
Itu Askara atau bukan.
Karena dibawa sama orang lain.
Semoga aja emang itu beneran Askara, Bu.
Yang terpenting itu Askara dan bisa kita segera temukan ya.
Ini aku mau ke sana ya.
Update mama ya, kabar terbaru.
Rena tadi di mana?
Ada, Mas, di kamarnya Mas Al, tadi Kiki suruh nungguin di kamar sebentar.
Karangan bunga itu nggak enak bicara depan Rena.
Ya udah, aku ke kamar dulu.
Ibu, kalau begitu kami permisi.
Oke, lain kali jaga gerbang hati-hati ya.
Rena. Sayang.
Rena.
Rena.
Hah? Rena?
Atau mungkin lagi keluar kali.
Rena tadi Kiki suruh tunggu di sini kok, Mas.
Kamar mandi, lemari.
Ngapain ke lemari?
Ya Bu, siapa tahu.
Bahagia di sana ya, Andin ya.
Reina ada main ke sini nggak?
Enggak, Ki. Kenapa?
Kalau gitu Kiki tinggal.
Cuma bentar doang padahal.
Bisa.
Gak tahu makanya ini semuanya nyari.
Tiba-tiba pas kita masuk kamar.
Renanya udah gak ada.
Kalau Askara udah hilang.
Di dapur gimana, Ki?
Mbak, di dapur nggak ada.
Terus di sini juga nggak ada.
Aduh, gue juga tadi nyari di ruangan sana juga kagak ada.
Semoga aja dia larinya belum jauh-jauh ya.
Kita coba cari di sebelah sana. Yuk, yuk.
Kamu kerahin orang orang yang ada di bawah.
Kasih tahu tolong cari Rena.
Duh, ini anak ke mana sih ya?
Saya nyari di atas, lantai atas, di semua room, di semua kamar nggak ada.
Kalian gimana, udah cari di mana?
Bu, tadi Kiki juga udah nyari di dapur.
Terus habis itu di seluruh ruangan lantai ini juga nggak ada, Bu.
Kamu udah cari di seputaran rumah?
Gak ada, Bu.
Saya udah cari ke halaman belakang dan di gudang.
ya allah kemana ya
Saya udah cari, Pak, ke halaman belakang sama gudang, tapi nggak ada, Pak. Got it.
Barusan saya ngecek CCTV.
Dan di CCTV itu Nonrena tertangkap kamera berjalan keluar pagar sendirian.
Kok keluar pagar sendiri?
Jadi nggak, maksudnya jalan sendiri keluar, nggak ada orang yang membawa atau
Ada, Bu.
Nggak ada pun sendirian.
Maafin Kiki, Bu.
Mama tunggu di sini, saya cari Rena bentar.
udah mudah mepek aja
Baik aja. Enggak. Mama nggak usah ikut, Mama di sini aja.
Mama mau ikut, Mama mesti cari Rena. Mama khawatir. Please ah.
Ikut, udah di rumah aja ya. Ya.
Rena tiba-tiba menghilang dari rumah. Kita sudah cari ke mana-mana nggak ada.
Mungkin dia pergi tanpa izin sama kita.
Kok bisa, apa ada yang terjadi?
Udah bahasnya nanti.
Yang penting sekarang kita cari Rena.
Oke, oke, saya bantu cari.
Sana nggak ada yang tahu ini kondisinya seperti apa, Ma.
Bolehin kita cari ya, ikutan juga ya.
Kamu ikut jagain mama.
Di rumah ya.
Saya mau ikut Maki.
Mbak Mirna emang nggak lemes lagi takutnya nanti. Udah bisa.
Udah bisa, udah bisa. Gue mau cari Rena juga.
Ya Pak, please ya Pak.
Mau ya jaga rumah.
Dan saya juga udah hubungin teman saya, Pak.
Beberapa teman saya, mereka akan datang ke sini untuk membantu.
Saya cari di.
Apalagi ini ya Allah.
Kenapa rasanya terlalu bertubi-tubi?
Saya mau numpang tanya.
Kira-kira ngeliat nggak sekitar sini?
Kamu di mana, Nak?
Kalau terjadi apa-apa sama dia.
Saya pasti nggak bisa memaafkan diri saya, ya Allah.
Lihat anak kecil.
Rena, Rena sayang. Aduh ya ampun.
Rena, ini udah mulai hujan lagi.
Ibu udah sempet telepon siapa aja, Bu?
Temen-temennya ibu gitu?
Saya belum telepon siapa-siapa atau saya telepon Pak Surya ya?
Eh, bentar, bentar, Bu.
Rena naik angkot.
Tapi kan kalau naik angkot ya masa Rena sekecil itu bisa.
Ya bisa, Ki, Rena itu pinter.
Gak perlu diajarin, dia tuh pasti bisa naik angkot.
sudah saya telepon pak surya dulu
Iya, Bu. Duh, moga-moga di Pak Surya ya.
Halo, assalamualaikum Pak Surya.
Saya mau tanya, Rena ada di rumah Pak Surya?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Rosa? Nggak ada, Bu.
Ini saya sekarang lagi di rumah sakit.
Ada apa, Bu?
Rena ke mana emang ya?
Jadi pagi-pagi tadi ada orang kirimin bunga.
Berisi ancaman, jadi kayak teror gitu.
Isinya nanti saya teks.
Dan setelah kejadian itu, Rena menghilang dari kamar.
iya pak surya
Ke rumah Pak Surya.
Karena dilihat dari CCTV.
Dia itu nggak diculik atau apa pun.
Dia jalan sendiri keluar dari gerbang.
Atau mungkin ada di rumah Pak Surya, makanya saya tanya sama Pak Surya.
Rena juga nggak nelpon, nggak ngasih kabar.
Yaudah kalau gitu saya mau langsung.
Lanjut cari Rena ya, Pak Surya ya.
Mungkin Pak Surya jangan bilang dulu sama Bu Sarah.
Karena saya takutnya nanti Bu Sarah semakin drop.
Kalau tau Rena hilang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Gak ada di Pak Surya.
gimana mau bilang sih orang tiba tiba dia pergi sendiri
Suruh Riza langsung tanya ke.
Pos satpam komplek ya, Bu ya.
Belum ketahuin ke mana.
Astagfirullahaladzim, terus gimana dong, Pak?
Mau coba ke Pondok Pelita, mau coba bantu cari Rena ya.
Papa pergi dulu ya, jangan kasih tau mama soalnya.
Ngapain sih kalian kok?
Papa mau keluar sebentar. Papa mau.
Ketemu dokter sebentar mau nanya.
Eh, tanyain aku udah boleh pulang atau belum?
Aku tanyain ya.
Ya Allah, sebenarnya ada apa ini?
Kenapa keluarga Al mendapat
Askara belum ditemukan.
Lalu Reina pergi dari rumah.
Kamu di mana sih, Nak?
Cuma kamu satu-satunya papa punya.
Kamu di mana, sayang?
tentu saya akan berhenti
Mbak, lihat anak ini nggak?